Muhammadiyah menetapkan Hari Raya Idul Fitri jatuh pada Senin 2 Mei 2000.
Penentuan ini berdasar kajian Majelis Tarjih dan Tajdid Pimpinan Pusat PP Muhammadiyah di Yogyakarta.
Pernyataan disampaikan Sekretaris PP Muhammadiyah Agung Danarto di kantor PP Muhammadiyah Kota Yogyakarta pada hari Senin. Pimpinan Pusat Muhammadiyah menetapkan Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal.
Agung mengimbau agar pelaksanaan sholat Id dan ibadah lainnya bisa dilakukan dengan khusyuk dan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Muhammadiyah juga meminta pelonggaran yang diberikan pemerintah bisa dimanfaatkan dengan menjalin silaturahmi dengan bijak.
Apalagi bagi warga yang selama 2 tahun tidak bisa bertemu secara fisik dengan keluarga.
Berdasarkan kajian Majelis Tarjih dan Tajdid Pimpinan Pusat Muhammadiyah.
Menetapkan Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal
1443 Hijriah akan jatuh pada hari Senin tanggal 2 Mei 2022 Masehi.
Sementara itu, Wakil Menteri Agama Zainut Tauhid Sa'adi pada Senin menyatakan ada kemungkinan Hari Raya Idul Fitri atau 1 Syawal 1443 Hijriah.
Akan jatuh pada tanggal yang sama.
Dengan Ormas Islam Muhammadiyah, yaitu 2 Mei 2000.
Kepada cnnindonesia.com, Zaid menjelaskan bahwa kemungkinan bisa terjadi mengingat ketinggian hilal saat sidang isbat penentuan 1 Syawal pada 1 Mei mendatang sudah di atas 3 derajat.
Meski demikian, keputusan pemerintah untuk menentukan 1 Syawal 1443 Hijriah tetap harus melalui mekanisme sidang isbat.
Sidang isbat sendiri akan digelar pada 1 Mei mendatang, di mana Kementerian Agama sudah menyiapkan
99 titik pemantauan hilal.